Berkumpul di Graha Ikatan Dokter Indonesia Makassar.
Koalisi 10 organisasi profesi tenaga kesehatan.
Mulai dari dokter, perawat, sampai petugas laboratorium.
Membantah telah memanfaatkan pandemi COVID-19.
Sebelumnya mereka dituduh mendapatkan upah hingga ratusan juta rupiah.
Setiap pengurusan jenazah PDP hingga COVID-19.
Para tenaga kesehatan ini juga mengaku sering menerima ancaman langsung.
Atau melalui media sosial dari warga yang mengaku sebagai keluarga para pasien.
Disaksikan perwakilan pemerintah provinsi dan kepolisian daerah Sulawesi Selatan.
Mereka menyampaikan 12 pernyataan sikap.
Mereka juga meminta agar para pelaku pencemaran nama baik.
Segera ditindak secara hukum.
Keberatan dengan segala ujaran.
Kebencian, fitnah, serta ancaman kepada tenaga kesehatan dalam.

Kesehatan di era pandemi COVID ini sebagai lahan bisnis.
Dalam 2 pekan terakhir, ada beberapa pasien yang masih dirawat.
Maupun yang telah meninggal dunia diambil paksa oleh keluarga dan kerabatnya.
Di tengah aksi ini, tidak sedikit tenaga kesehatan.
Menerima ancaman secara verbal maupun fisik.
Bahkan ada fasilitas rumah sakit yang ikut diambil.
Seperti kotak es, sampel swab, dan tandu.
Sendiri. Karena itu dengan kondisi ini ke depan, insya Allah kita akan pertegas dan perkuat pengamanan di situ. Nah, selanjutnya terkait masalah siapa pelakunya, insya Allah mohon.
Dan memang saat ini kita pun juga sedang mendalami siapa-siapa saja pelaku di sini. Siapa yang memprovokasi daripada keluarga.
Para pelaku pengambilan jenazah melanggar Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1999.
Tentang wabah penyakit dengan ancaman hukuman penjara.
Hingga 7 tahun dan denda paling banyak 450 juta rupiah.
Kini Polda Sulawesi Selatan sedang memeriksa orang-orang yang terlibat.
Dalam 7 kasus perampasan pasien maupun jenazah.
Terkait pandemi COVID-19 dengan status sebagai saksi.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.